Ada yang mau jadi pembantu infal di Jakarta.
Kamu tinggal bawa ke PJTKI.
Kasih ke Pak Mustaqim.
Nanti uangnya buat kamu aja.
Tuh ada soda sekalian.
Cece gak minum begituan di sini.
Abisin aja sekalian.
Orang aku juga nggak dikasih minum soda sama Moms.
Ya emang gak boleh, nanti gendut.
Jadi orang tuh makanya kerja.
Aku mau kerja ke Korea sama Mams gak boleh.
Emang harus di Korea?
Cucu buktinya nggak pakai ke Korea Korea.
Pembuka botolnya mana?
Di kulkas ada nempel.
Ya cucu juga tahu biasanya nempel di kulkas.
Tapi ini teh nggak ada.
Moms ini kenapa sih nuduh-nuduh aku?
Bukan aku lah yang ngambil.
Mainan di kulkas teh apa aja sih, Teh?
Ya itu lihat aja sendiri.
Bagus-bagus punya teteh.
Jangan-jangan si Kokom yang ngambil.
Sok, mangga duduk.
Wak, seperti biasa.
Gak ada daging.
Adanya teh ayam.
Yaudah saya makan pakai ayam.
Mau dikasih kuahnya?
Kuahnya dikit, sayurnya yang banyak.
Ada yang lebih mahal dari ayam nggak?
Kalau gitu ayamnya dua.
Sebentar ya, Kang.
Kang, air putih anget.
Saya minum es jeruk.
Banyakin esnya.
Ada yang lebih mahal dari es jeruk nggak?
Nggak ada, Kang.
Yaudah, es jeruknya dua ya.
Sok, gosok badannya, Min.
Kapan sih kamu teh terakhir mandi, Nin?
Sampai bau gini kamu mandiin, ya ampun.
Kalau nggak salah waktu.
Hari waktu di Gunung Sindur kamu mandi?
Cuman berendam aja.
Aduh. Sok Raman tuh pakai.
kalau mau buka
Sampai ngeletek gitu.
Ini perih mata.
Sekarang kamu.
rasanya begitu nih
Kangen. Memang rasanya begitu.
Kapan sih kamu?
Terakhir sikat gigi? Lupa. Aduh, ini. Ampun. Sikat, sikat, sikat. Kalau yang ini buat apa, Dep?
Gunanya untuk membesarkan huruf.
Kalau yang ini untuk apa? Kok nggak ada tulisannya?
Gunanya untuk membuat spasi atau jarak.
Kalian lagi nyari apa?
Komputer itu digunakan untuk mengetik.
Itu digunakan untuk mencari segala sumber informasi.
Bu Guru, kalau yang buat menghitung yang mana, Bu?
Nih, kalau buat menghitung.
Tapi inget ya.
Jangan mentang-mentang.
Sekarang ada komputer.
Kalian malah lupa pakai rumus lagi.
Kasih tahu atuh.
Edward juga nggak tahu.
Klau, caranya gimana?
Bedanya komputer sama laptop apa?
Debbie punya di rumah.
Nanti kapan-kapan Debbie bawa ya, Bu.
Febri udah selesai.
Febri udah selesai?
Iya, Febri taruh situ ya, Bu.
Ini apa?
Febri juga belum beres-beres rumah.
jadi feby duluan ya bu
Ya, Bu. Iya.
Boleh.
Ini gunanya buat apa?
Hati ya. Ini gunanya untuk menghapus. Ward, kalau nomor yang ini caranya gimana sih?
Kok dari tadi Claudia nggak bisa ya?
Yang nomor berapa, Klau?
Edward, Claudia, udah pada selesai belum?
Ada kesulitan ya?
Iya, Bu, susah.
Ya sudah. Coba kamu geser sedikit. Kamu juga.
Mana? Mana yang susah?
Yang ini, Bu.
Oh, kalau ini kamu tinggal bikin aja persamaannya ya.
Ini tambah ini sama dengan 60. Tinggal dicari X-nya berapa.
Tinggal diturun-turunin. Ya.
Ke mana ya dah kaburnya?
Emak punya saudara.
Jangan ngeledek kamu.
Kamu.
Kan tahu keluarga emak cuma ada Dedeh.
Kemungkinan Dedeh pergi ke Ciraos, Mak.
Kan temennya Dede cuma di sana.
Di tempat siapa ya di Ciraos?
Mak, Dede bener kabur dari rumah?
Eh, belagak nanya lagi.
Saya tahu kamu yang bawa dia kabur.
Kamu bawa ke mana dia kabur?
Saya nggak tahu, Mak.
Jangan pura-pura nggak tahu.
Ke mana dia kabur?
Bener nggak tahu, Mak.
Bener saya nggak tahu, Mak.
Pergi kamu, pergi.
Jangan di sini gara-gara kamu cucu saya.
mak udah jangan
Udah.
Ah!
Udah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.